Jangan asal bicara dan nuduh Nanda Prabu.
Seharian ini aku di kamar.
Bahkan kamarku tidak dijaga prajurit.
Karena aku masih patuh pada perintahmu.
Lantas bagaimana bisa aku dituduh membunuh saksi?
Kau telah membunuh seseorang di depan orang banyak.
Kau masih pandai. Astagfirullahaladzim, Ibunda. Ibunda. Gusti Ratu Ambedkasi.
Apa bisa terjadi, Ibunda? Ibunda, bagaimana mungkin? Astagfirullahaladzim. Rai. Astagfirullahaladzim.
gustiratu amit kasih
Segera pergi dari sini, Raden. Cari jurus penangkal lintas Nagawi, Raden. Cepat, Raden.
Baik, Syekh Guru. Setelah aku mencarinya, aku akan menolong Syekh Guru. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siluman kumbang tanduk.
Itu tidak tahu kalau aku adalah Subang Larang. Ini bisa menguntungkan.
Jadi aku bisa ada yang melindungi. Tapi kalau sampai
Aku masuk ke Istana Kumbang, akan semakin banyak.
Kesulitan di dalamnya. Sedangkan aku harus secepatnya.
Pajajaran untuk menemui anak-anakku. Ampun Gusti, kenapa Gusti

Antarkanlah aku ke sana.
Aku ingin dia memberitahukanku tentang jurus pembalas.
Sekarang guruku sedang sakit.
Hanya jurus pembalik itulah yang bisa menawarkannya.
Bayar dulu dendam orang tuaku.
Apa yang kau lakukan?
Itu salahmu, bukan salahku.
Kau yang membuat aku salah memukul.
Kita baru saja bertemu.
Tapi kau sudah menuduh kalau aku telah membunuh orang tuamu.
Aku takkan pernah lupa dengan mata.
aku ingin menemukanmu semua
Aku
Aku.
Aku harus segera menemukan orang itu.
Keselamatan Syekh Guru lebih penting.
Ibunda Ambedkasi! Ibunda! Keluar! Ibunda!
Ada apa, Nanda Prabu?
Ada apa katamu? Kau telah bertindak keji, Bunda.
Sekarang bukan saatnya kau untuk berpura-pura bodoh.
Kau telah membunuh saksi persidangan.
Apakah dengan hal itu kau pikir kau bisa bebas dari hukuman?
Membunuh saksi? Siapa yang membunuh?
Siapa lagi kalau bukan kau, Ibunda? Jawab! Siapa lagi, Ibunda?
Jangan asal bicara dan nuduh Nanda Prabu.
Seharian ini aku di kamar. Bahkan kamarku tidak dijaga prajurit.
Karena aku masih patuh pada perintahmu.
Lantas bagaimana bisa aku dituduh membunuh saksi?

Kau telah membunuh seseorang di depan orang banyak.
Kau masih pandai berbohong.
Katakan yang jelas. Apa maksudmu?
Katakan yang jelas, Ibunda.
Katamu katakan yang jelas.
Kau membunuh dua saksi persidangan.
Di alun-alun dan disaksikan banyak orang, Ibunda.
Aku tidak melakukannya.
Saksi apa? Kau bisa membayar 1000 saksi palsu untuk setiap tuduhanmu.
Merekalah saksiku.
Apakah kau pikir aku masih akan membayar mereka?
Apa benar yang dikatakan Surawisesa?
benar ibu nda
Dan aku benar-benar sungguh kecewa kepada ibunda.
Aku pikir ibunda.
Adalah orang yang sangat baik.
Tetapi penilaianku salah, Ibunda.
Ibunda sama saja seperti yang lainnya.
Sama-sama jahat, Ibunda.
Bersumpah, Ibu.
Aku.
Adi Aksa akan memberi hukuman sangat berat bagimu.
karena dia sendiri
Karena dia sendiri.
Yang telah melihat peristiwa itu.
Dan janganlah untuk mencoba kabur dari hukuman.
Bukan watakku untuk kabur seperti pengecut.
Akan kuhadapi di persidangan.
Dan akan.
Aku buktikan jika aku tidak bersalah.
Salah.